Masih dari Bekasi, aksi arogan terjadi saat oknum petugas keamanan menertibkan pedagang bakso.
Dengan cara menabrak hingga membuat gerobak terguling dan bakso tumpah ruah di jalanan.
Kejadian pada Minggu sore di Bekasi, Jawa Barat ini viral di media sosial. Orang dagang diusir, orang dagang diusir. Harapan Indah. Inilah.
Detik-detik aksi arogan oknum petugas keamanan yang menabrak gerobak seorang tukang bakso hingga terguling dan membuat bakso tumpah ruah di jalanan. Kejadian yang viral di media sosial ini terjadi di Jalan Raya Harapan Indah, Bekasi, Jawa Barat pada Minggu sore. Dalam video yang diunggah akun Facebook Abang Balon, petugas
Keamanan tersebut bahkan nyaris menghantam pedagang bakso bernama Soleh dengan menggunakan sebilah bambu.
Soleh mengaku mengalami kerugian lebih dari 3 juta rupiah.
Namun baru diganti sebesar Rp500.000 oleh petugas keamanan.
pasca kejadian petugas keamanan yang bernama soehudan secara langsung menyampaikan permohonan maaf pada soleh dan melakukan upaya damai
Emosi kita. Soal gerobak Pak Soleh. Kalau korupsi.
Banyak sih, cuma jadinya 2 juta doang.
Itu masih DP 500, yang 100 belum dikasih sampai sekarang. Namun dari permasalahan itu memang tidak ada unsur kesengajaan atau apa pun. Pasca kejadian, petugas keamanan yang
Bernama Sugeng secara langsung menyampaikan permohonan.
Permohonan maaf pada Soleh dan melakukan upaya damai. Saya ingin menyatakan bahwa saya minta maaf atas kejadian.
Kemarin. Ya. Nah, kira-kira bagaimana Bapak Soleh? Ya, saya maafin, mudah-mudahan ya ini jadi pelajaran sama kita berdua. Yang penting kita nggak ada saling dendam sama dendam gitu aja.
Meski telah sepakat berdamai,
Paguyuban Pedagang Mie dan Bakso Indonesia atau PAPMISO mengutuk keras aksi tersebut.
Dan akan memberikan pendampingan hukum jika nantinya kasus ini naik ke ranah hukum.
Dedy Beben, Bekasi.